Sementara itu, narkoba juga semakin merambah ke dunia anak.
Di mana di Cilegon, Banten, polisi meringkus pelajar yang juga mengedarkan tembakau Ganesha dan Hanuman.
Jenis tembakau ini masuk narkoba golongan satu jenis baru.
Ya, sementara itu di Padang, Sumatera Barat, polisi juga meringkus 5 pengedar dan juga pemakai sabu-sabu.
Dua di antaranya adalah pelajar dan seorang remaja putus sekolah yang masih di bawah umur.
Polisi menangkap AA, seorang pelajar sekolah menengah kejuruan di Kota Cilegon pada Selasa siang berdasarkan laporan masyarakat.
Dari tangan AA, polisi menyita 7 paket tembakau merek Ganesa dan 5 paket tembakau merek Hanoman yang siap edar.
Menurut polisi, AA diduga sering menjual tembakau Ganesha dan Hanoman via Instagram.
Padahal, tembakau jenis ini punya efek lebih berbahaya dari ganja biasa.
Di Padang, Sumatera Barat, polisi sektor Bungus Teluk Kabung.
Menangkap pelajar yang tertangkap saat melakukan pesta sabu-sabu.
Mereka berpesta di dalam gedung TK PAUD Batung, Kecamatan Bungus Teluk Kabung, Kota Padang.
Selain ketiga remaja tersebut, polisi juga menangkap dua tersangka pengedar.
Dari tangan para tersangka, polisi menyita satu paket kecil sabu, uang hasil penjualan narkoba, serta 3 buah handphone.
Arief Hakim, CNN Indonesia.